Urin saya negatif. Saya
Dari narkoba Pak berarti?
Tidak, saya dijebak. Tidak, saya dijebak. Tidak, saya dijebak.
tidak saya dijebak
tidak saya dijebak
Alvin, Alvin.
Siapa?
Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Menangkap artis seni peran Pretty Asmara pada Minggu dini hari.
Preti ditangkap bersama seorang pria.
Bernama Hamdani Viga Kusuma Suradinata.
Yang berperan sebagai pengedar narkoba.
Saat ditangkap, polisi menyita barang bukti.
Berupa satu bungkus plastik berisi sabu-sabu.
Seberat 0,92 gram.
Barang bukti lain yang juga ditemukan dari hotel yang sama.
Berupa satu bungkus plastik berisi sabu-sabu.
Seberat 1,12 gram, 23 butir pil ekstasi,
Diketahui, Preti berperan menghubungkan Hamdani.
Dengan pembeli bernama Alvin.
Alvin hendak melakukan pesta narkoba.
Dan memesan narkoba jenis sabu, ekstasi, dan happy five.
D sama P ya, itu mendapatkan.
Ada uang ya yang dibayarkan kepada.
Saudara P dari AL ini, DPO ini.
Karena dia sudah mengadakan partai.
Kemudian dia mendapatkan barang.
Digunakan ya, ada sisanya.
Sehingga diberikanlah uang 25 juta ini pada P.
Ya, P ini barang dari mana?
Dari D tadi ya.
D dari siapa?
Sedang kita lakukan pendalaman, kita cari.
Atas jasanya menyalurkan narkoba.
Dan menyediakan teman karaoke.
Preti mendapat bayaran 25 juta rupiah.
Namun Preti membantah.
Jika dirinya berperan sebagai penyalur narkoba.
Ia mengaku dirinya dijebak oleh Alvin.
Dan ia terbukti hasil tes urinnya negatif narkoba.
Ketujuh wanita yang juga berprofesi pekerja seni yang ditangkap.
Hasil tes urinnya positif mengonsumsi narkoba.
Pretty Asmara dijerat Undang-Undang Psikotropika.
Dengan ancaman hukuman penjara 5 sampai 20 tahun.
Arief Kurniawan, Jakarta.